Sebuah kedai kopi di Lamongan memiliki cara unik untuk menarik pelanggannya.
Para pelanggan bisa langsung melihat wajahnya sendiri di dalam kopi yang dipesan.
Bagaimana uniknya penyajian kopi selfie ini? Berikut liputannya.
Kedai kopi di Jalan Mastrip, Kabupaten Lamongan ini sepintas seperti kedai kopi pada umumnya.
Namun ada yang unik dari cara penyajiannya, namanya kopi selfie.
Sesuai namanya, para pelanggan di tempat ini langsung merasakan sensasi berbeda begitu memesan kopi.
Para pengunjung langsung difoto oleh pelayan kedai usai memesan.
Gambar kemudian diproses dan dicetak melalui aplikasi komputer yang kemudian disajikan di atas permukaan secangkir kopi yang dipesan.
Para pengunjung pun dapat melihat langsung foto dirinya dalam kopi. Seru bukan?
Selain harganya terjangkau, para pelanggan mengaku senang karena bisa memiliki sensasi berbeda dalam minum kopi.
Yang uniknya itu di sini ini kopi itu bisa ada gambarnya ini. Ya. Ini harganya itu murah.

Awal pembuatan kopi selfie ini berawal dari adanya seni menuang foam pada permukaan kopi yang kini tengah marak dilakukan para barista.
Namun pemilik kedai ingin memberi kesan berbeda dengan memanfaatkan teknologi yang ada.
Terobosan baru ya, jadi biasanya kopi kan di latte art, di manual.
Kita pakai gambar, jadi gambar customer.
Itu bisa dalam kopinya, karena selama ini kebanyakan masih vektor.
Untuk dapat menikmati secangkir kopi selfie ini, pelanggan cukup merogoh kocek Rp15.000 setiap cangkir.
Selain menyediakan desain baru, pemilik rumah kopi juga menyediakan berbagai macam kopi dari berbagai daerah Nusantara.
Miftahul Arief, Lamongan.